Komisaris Besar Budi Haryanto memimpin langsung penangkapan Kasatpol PP Kota Makassar Muhammad Iqbal Asnan di rumahnya di Jalan Muhammad Tahir, Kota Makassar pada Sabtu sore.
Yang ditangkap tanpa perlawanan ini kemudian digelandang ke Mapolrestabes Makassar untuk pemeriksaan. Selain Iqbal, polisi juga menetapkan tiga tersangka lain kasus pembunuhan anggota Dinas Perhubungan Kota Makassar, Najamuddin Sewang. Mereka menyandang status tersangka setelah polisi melakukan penyelidikan sekaligus memeriksa dua
Polisi menyebut pembunuhan ini terkait cinta segitiga antara korban, tersangka, dan seorang perempuan.
Iqbal merupakan dalang dari pembunuhan ini.
Sementara tiga orang lainnya berbagi peran sebagai penggambar dan eksekutor.
Polisi menyita senjata api jenis revolver yang diduga dipakai untuk menghabisi nyawa Najamuddin Sewang.
Senjata api kini sedang menjalani uji balistik di Laboratorium Forensik Polda Sulawesi Selatan.
Untuk motif daripada.
Pelaku ini adalah cinta segitiga, ya, motif pribadi.
Jadi saya ulangi, tidak ada teror di Kota Makassar ini.
Tapi ini adalah motif atau masalah pribadi hingga terjadi penembakan.
Sebagaimana diketahui, Najamuddin Sewang, anggota Dinas Perhubungan Kota Makassar,
Tewas setelah ditembak seorang pengendara motor pada Minggu 3 April lalu.
Korban ditembak saat sedang mengendarai sepeda motornya di Jalan Danau Tanjung Bunga, Kota Makassar.
Kejadian penembakan ini terekam kamera pengawas.